Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menyebut ada mantan menteri yang mendukung kegiatan Hizbut Tahrir Indonesia dan ingin mengganti Pancasila dengan syariat Islam.
Hal ini dilontarkan oleh Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo saat memberikan sambutan dalam pembekalan kepala daerah baru di kantor Badan Pengembangan SDM Mendagri Senin kemarin.
Cahyo mengatakan, bayangkan ada tokoh nasional, mantan menteri, komisaris BUMN besar berteriak-teriak ingin mengganti Pancasila dengan syariat Islam.
Pak Wiranto menyebut data ada rekaman visualnya, ada fotonya, di mana, jam berapa, ada semua.
Tjahjo Kumolo tidak secara gamblang menyebut nama ex-menteri atau mantan menteri tersebut, namun ia menyarankan agar orang tersebut memberi klarifikasi.
Secara langsung kepada Menko Polhukam.
Mantan Menteri dan Komisaris BUMN yang dimaksud oleh Mendagri Tjahjo Kumolo diduga kuat adalah mantan Menpora Adhyaksa Dault yang kini menjabat sebagai Komisaris Bank BRI.
Adiaksa memang pernah menghadiri acara Hizbut Tahrir Indonesia pada tahun 2013 lalu.
Dalam acara tersebut ia mengaku mendukung HTI.
Berikut cuplikan video pernyataan Adhyaksa Dault yang beredar di media sosial.
adi aksa daud yang menjabat sebagai komisaris bank bri
Adhyaksa Dault. Selamat malam, Pak Adhyaksa. Malam, Terima kasih sudah hadir untuk mau memberikan klarifikasi malam hari ini. Tahun 2013 itu. Tahun 2013. Benar Pak itu Pak ya? Di situ Pak ya? Itu benar Pak Adhyaksa menjawab cerita tentang khilafah dan HTI? Benar. saya Anggota HTI, saya bukan apa-apa, saya diundang sebagai tamu di situ. Dan saya selalu orang yang, ya mohon maaf dalam tanda petik dianggap kental keislamannya. Ya. Karena hidup saya hanya sekali gunakan untuk mengabdi.

adi aksa daud yang menjabat sebagai komisaris bank bri
adi aksa daud yang menjabat sebagai komisaris bank bri

Itu ada wacana ketika reformasi supaya negara ini federasi. Saya sebagai ketua umum KNPI mengumpulkan tokoh-tokoh di Hotel Indonesia, termasuk Pak Wiranto, termasuk Pak Susilo Bambang Yudhoyono, termasuk Pak Amin Rais, termasuk almarhum Bang Ali, termasuk AM Fatwa untuk menandatangani prasasti NKRI.

adi aksa daud yang menjabat sebagai komisaris bank bri
adi aksa daud yang menjabat sebagai komisaris bank bri

Dukungan juga kepada HTI. Oh, saya setuju. Saya mengatakan Yang saya setuju itu adalah khilafahnya, persatuan Islamnya, bukan kepada HTI-nya. kalau tidak setuju, kenapa saya hadir? Semangat untuk persatuan Islam ini.
Khilafah ini banyak penafsirannya, ya kan? Dalam penafsiran saya, ya, yang ya saya memang bukan.
Pernah di pesantren. Membaca hadis begitu bahwa Islam ini perlu bersatu, ya kan? Tadi ada kekhalifahan.
Tapi bukan berarti khalifahan terus kemudian dalam kategori politik semua ini bertentangan dengan.
Ini langsung bubar segala macam itu. Nggak begitu. NKRI harga mati, Islam ini kayak pan Islamisme, ngerti?
Saya sudah jelaskan ini kepada teman-teman juga, kepada senior, saya juga sampaikan surat ke BIN.
Segala macam. Itu saya jelaskan bahwa yang namanya kita ingin dong, masa Lebaran aja kita ada yang hari ini, ada yang.
Besok, ya kan? Kalau ada persatuan Islam ini, dia mengatakan besok lebaran, lebaran semua orang.
Kategorinya bukan kategori politik. Ya, tapi Apa? Apa istilahnya khilafah apa tadi namanya itu? Khilafah apa istilahnya?
Kalau yang Khilafah ala minhaji nubuwah. Di atas metode yang Rasulullah sampaikan. Metode kenabian.
Itu sama nggak dengan pengertian khilafah yang dianut oleh HTI? Ya saya nggak tahu, tiba-tiba pemerintah.
Melarang Pancasila apa? HTI. Melarang HTI kan saya nggak ngerti. Pasti ada dasar-dasarnya juga kan. Misalnya mesti komunikasi itu.
Urusan mereka. Urusan saya adalah Saat Anda datang 2013 lalu, pengertian khilafah HTI Anda sudah tahu?
Belum? Enggak lah, saya kan pikiran saya satu lah. Ada persatuan Islam, orang begitu bersatu semua, ya kan?
Tidak ada pikiran bahwa HTI itu akan mendirikan khilafah sendiri waktu itu?
Akan mengganti Pancasila. Nggak datang saya kalau itu yang saya tahu. Dan ada.
Ada ucapan saya nggak bahwa ini anti Pancasila? Dan saya belum pernah dengar juga gitu loh. Kalau kita
Melihat video panjangnya tadi sebenarnya tidak ada kata-kata itu ya. Dengar nggak? Iya, yang video panjang tidak ada.
Kenapa tiba-tiba kok munculnya Adiaksa anti Pancasila, mantan menteri anti Pancasila? Ngawur itu. Di mana
Kata tuh. Nah, teman-teman malah ini tuntut ini masalah hukum kan. Teman-teman Nah, itu bagaimana?
Langkah selanjutnya. Ya udah teman-teman mantan kelompok Cipayung nih, teman-teman saya yang mantan.
Pengurus-pengurus KNPI dulu. Udah kita anu aja, Bung. Saya bilang nggak usah. Ini hanya kesalahpahaman. Dan
Ada orang-orang yang senang ini. Masyarakat kita bangsa ini sebenarnya saya bilang udah sih seperti.
Rumah. Rumah ini ada 24, 34 kamar, ya, provinsi tambah lagi kamar-kamar partai politik. Dalam
Kamar-kamar itu berkutat di situ. Kalau kita berkutat di situ, siapa yang jaga kamar makan? Siapa yang
Kamar tamu dan dapur kita. Nah, ini tugas kita. Jadi jangan kita lanjutkan ini. Yang penting adalah
Komunikasi kan. Kalau kita dalam ruangan tidak mau kita eksklusif, tidak inklusif gitu. Kita ada namanya.
Echo chambers, ya kan? Kita hanya dengerin suara gaungan kita di situ aja berkutat. Ini harus dibuka.
Ini. Makanya saya bingung, saya bikin buku Menghadang Negara Gagal tahun 2013. Pas Pramono Anung sambutan.
Pak Ryamizard hadir itu. Saya katakan solusi bangsa ini 3011 akhir. Setelah acara itu, Pancasila. Ada.
Bukunya tuh masih ada sama saya. Sekarang masih ada Gramedia. Menghadang negara gagal. Setebal bukunya.
Tapi saya pendekatannya selalu pendekatan Islam. Pendekatan keagamaan. Jadi karena frame yang ada.
Di otak saya, nasionalis religius, bahwa kenikmatan yang terbesar yang Tuhan berikan kepada bangsa ini.
Setelah keimanan adalah tanah air Indonesia. Itu jelas itu, clear. Oke. Nah, saya marah dong kalau dibilang.
Anti Pancasila hanya sekali datang gitu. Kayaknya orang-orang, Tapi nggak perlu sampai hukum.
Ya ngapain? Malam bikin jadi keruh lagi. Saya bilang sama teman-teman nggak perlu ini menjadi mengkeruh.
Bangsa ini sekarang perlu bersatu, perlu komunikasi. Dan jangan cepat memberikan stigma-stigma.
Rubber stamp, tempel karet kepada orang-orang itu. Harusnya komunikasi, dialog diutamakan. Kalau mau
Bangsa ini survive, selamat, itu ada dialog antara pemimpin dengan yang dipimpin, itu menjadi kuat.
Oke, Pak Adiaksa sendiri pandangan tentang HTI yang sekarang kemudian akan dibubarkan oleh pemerintah seperti apa? Komunikasi. Kita tahan dulu Pak Adiaksa, nanti kita akan.
Lihat penjelasan selanjutnya dari Pak Adiaksa setelah jeda berikut. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime.
Ya, Ismail Yusanto selaku juru bicara Hizbut Tahrir Indonesia pernah mengatakan bahwa NKRI dan
Undang-Undang Dasar 45 belum final. Hal ini kami cuplik dari wawancara saya dengan juru bicara.
Hizbut Tahrir Indonesia dalam dialog Prime News beberapa waktu lalu.
Oke, NKRI ini menurut HTI sudah final tidak?
Tidak ada yang final. Lihat saja undang-undangnya. Apakah final?
Undang-undangnya mengalami amandemen berulang-ulang. Ya kan? Kemudian wilayahnya kalau
Tambah mau nggak? Mau. Buktinya dulu ketambahan Timur Timur mau, kalau kurang nggak mau. Artinya.
Wilayahnya juga nggak final, konstitusinya tidak final. Jadi bagaimana kita bisa mengatakan
Ini negara pindah. Ini negara sedang terus berproses, berubah menjadi lebih baik. Jadi saya lebih
Cenderung mengatakan ini negara dalam proses, negara yang terus berubah. Itu negara dinamis. Bagaimana juga.
Negara-negara lain. Dalam dialog yang lebih panjangnya disebutkan Undang-Undang Dasar.
45 NKRI belum final, saya cuplikan juga NKRI belum final itu dalam pengertian negara tidak berubah, kesatuan tidak.
Indonesia tidak berubah. Republik serahkan mungkin.
Bisa saja berubah. Ya, saya nggak sependapat.
dengan itu kalau dengan itu bagaimana anda melihat hati
Tidak sependapat saya dengan.
Ismail Yusanto tadi. Kalau dia bilang
Itu belum final. Final dalam arti.
Semangat kita sudah final. Negara Kesatuan.
Republik Indonesia sudah final. Semangatnya harus ada gitu loh.
Soal perubahan akan datang ya.
Kita jaga jangan sampai berubah.
Saat 2013 lalu Anda tidak mengetahui.
Semangat HTI seperti ini? Ya enggak lah.
Saya nggak ada komunikasi setelah itu, saya tidak ada komunikasi.
Datang apa acara satu.
Kali itu kemudian dikasih buku, saya nggak.
Pernah. Tapi kalau yang saya
Semangat semangat dan saya juga.
Melihat bahwa HTI nggak ada kata-kata.
Mereka bilang anti Pancasila gitu loh.
Ya sejauh saya ini saya pelajari.
Nggak tahu kalau sekarang-sekarang pemerintah dapat.
Bukti-bukti itu ya. Enggak.
Anti Pancasila atau mungkin.
Anti NKRI atau tidak pro.
Setuju dengan statementnya dia bahwa dia.
Pak Ismail Soto.
Mengatakan NKRI belum final, itu salah. Kalau menurut saya.
Itu pendapat dia, tapi saya tidak sepakat.
NKRI sudah final.
NKRI sudah didirikan.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kalau salah 3 April tahun 50.
Diberikan oleh Muhammad Nasir lalu.
Akhir tahun 50.
Juga dikatakan oleh Juanda, jadi jelas.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Itu udah selesai lah. Kalau ada yang bilang.
Belum final ya saya nggak sepakat.
Erick Thohir udah lama semangat. Dengan alasan itu.
Pemerintah ingin membubarkan HTI. Dalam pandangan
anda sekarang seperti apa ya saya gak mau masuk ke sana
Itu urusan pemerintah lah. Tapi saya Lebih komunikasi.
Yang penting komunikasi dulu, dialog.
Karena kalau nggak dialog nanti anak-anak bangsa yang baru.
Belajar terbuka ini.
Nanti berpikirnya lain gitu loh.
Berpikir ini jangan-jangan.
Yang mohon maaf dalam tanda petik.
Ada kental keagamaannya, keislamannya.
Langsung dituduh anti Pancasila.
Nah, ini kan juga nggak berbahaya juga. Maka saya
Klarifikasi kepada Mas Cahyo tadi malam, Mas.
Saya kecewa ada gini-gini. Anda komunikasi dengan
Loh iya dong, Ya kan senior saya. Menteri Dalam Negeri ya.
Saya ketua umum KNPI belum, mantan ketua umum.
KNPI sebelum saya. Maka
Sama-sama pernah di KNPI ya Pak Iyalah, beliau ketua umum.
KNPI dulu, beliau kan di Golkar dulu.
Ya kan, saya nggak.
Jadi ketua umum KNPI.
Setelah beliau, setelah itu Mas Mola.
Kalau nggak salah baru saya. Jadi jelas saya.
Beliau baik. Saya tanya lah, beliau jawab.
Saya cuma mendapatkan.
Tadi tuh, saya mendapatkan.
Saya dipahami kata dia gitu. Setelah saya
Jelaskan panjang lebar. Kekhilafan yang
Saya maksud adalah bukan kekhilafan versi.
TI atau verti, apalagi verti.
Ini khilafah untuk semangat persatuan Islam.
Tapi Pancasila, NKRI.
Harga mati itu jelas. Itu Anda.
Sampaikan ke Pak Cahyo. Kemudian beliau
Apa jawabannya? Dipahami.
Mas, kalau bisa beliau.
Manggil saya Mas, beliau menghargai, bilang orang Jawa.
Sopan sekali ya. Mas.
Dengan Menko Polhukam.
Dan minta ketemu. Saya sudah klarifikasi dengan Pak Wiranto.
Saya kenal Pak Wiranto udah lama betul.
Semua saya kenal tokoh-tokohnya Pak SBY.
Pak Wiranto, Pak Hendro Priyono itu bapak kami.
Kakak-kakak kita semua. Oh, sudah ketemu Pak Wiranto.
Pak Wiranto belum, beliau kan masih di luar negeri.
Hari Kamis baru pulang. Sudah komunikasi.
Saya sudah bikin begitu ada di viral di.
Di angka.
Beritanya oleh orang-orang yang.
Dalam tanda petik ini ya, yang ambil kesempatan.
Ini yang tidak suka sama saya kira.
Ini memviralkan kembali gitu loh. Tapi statementnya.
Kan datang dari Pak Mendagri.
Iya, ini yang sekarang. Tapi sebelumnya kan.
Sudah, itu kan Mendagri kan dapatnya dari.
Diviralkan sekarang kan gitu. Oh, oke. Setelah ini
Kenapa nggak diviralkan dulu?
Tahun 2013 baru sekarang dia viralkan kan.
Tapi kalau misalnya baik dengan Anda dan komunikasi.
Terjalin terus, misalnya ketika ada viral itu kan.
Bukannya ngomong ke media, komunikasi.
Saya sesalkan. Dengan Anda. Maksudnya Ada penjelasan.
Dari Pak Nggak ada, beliau cuma.
Bilang, "Mas, koordinasi saja apa kualifikasi."
Dengan Menko Polhukam. Itu yang saya sesalkan.
Nah, saya ada grup mantan-mantan ketua MK.
Juga saya sampaikan, Mas kok begini sih?
Kenapa klarifikasi dulu? Rupanya beliau.
Ya namanya manusia kan banyak pikiran.
Sebagainya, apalagi beliau sebagai banyak.
Bekerja sebagai Mendagri, saya bisa pahami.
Itu. Nah, jadi maka
Terus kemudian ada statement seperti itu.
Saya nggak mau dibilang anti Pancasila. Kakek saya.
Keluarga tanggal 23 Januari.
Tahun 45 belum.
Ada merah putih.
Sudah mendirikan merah putih di Gorontalo.
Bapak saya kan Sulawesi Selatan, Sulawesi Barat.
Itu udah dirikan dengan
Pak Nani Wartabone. Masa kita
Adik kakek saya dibunuh karena mempertahankan Pancasila.
Tembak, sebelum tembak suruh sholat dulu.
Ada kakek. Apa nih?
Keluarga istri saya, maaf.
Ada apa tentara, ada.
Polisi keluarga saya.
Jauh dari itulah ya. Aduh ya Allah ya Rabbi.
Baru sekali datang doang ke.
Kalau orang Betawi bilang ya, baru sekali datang doang.
Ke sana statement kayak begini terus langsung.
Dibilang anti Pancasila. Janganlah.
Ini sekarang berbahaya.
Kalau sering memberikan orang belum apa ini.
Saya kadang-kadang mikir kalau saya anti Pancasila.
Ini ingin Anda sampaikan ke Pak Wiranto tidak nanti?
Oh ya, saya akan sampaikan kepada beliau.
Apa adanya saya sampaikan. Beliau tahu saya kok.
Bergaul dengan beliau. Istri beliau juga.
Satu daerah dengan saya, ya kan? Jadi saya.
Setiap ulang tahun beliau saya hadir terus.
Mana saya putus hubungan? Saya menteri.
Saya datang ke tempat beliau. Karena beliau.
Tahu gitu saya. Jadi nggak ada masalah lah.
Ini kenapa ya jadi begini?
Kompetisi untuk mengganti.
Dari pramuka.
Orang-orang pramuka malah dukung saya semua. Ketua.
Ketua daerah Mbak Ibu Christine.
Dari Papua, Kak Christine. Oke.
Saya tahu Kakornas.
Maju terus, nggak ada urusan. Saya tahu.
Sekjen GMNI.
Yang mantan saya tahu.
Dia malah bikin di FB dia.
Baik, Pak Adiaksa.
Kita lihat nanti perkembangan selanjutnya.
Setelah Pak Adiaksa bertemu.
Dengan Pak Wiranto.
Sudah selesai. Sudah selesai menurut saya ini kan.
Hanya salah paham karena.
Ini saya jelaskan, sudah selesai.
Ya kan? Teman-teman bilang ambil jalur hukum karena ini pencemaran baik. Enggak.
Ini untuk bangsa.
Bangsa ini akan semakin apa namanya?
Besar kita nanti kalau kita semakin dewasa.
Dan kami ucapkan terima kasih Pak Adiaksa.
Memberikan klarifikasi di CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam. Terima kasih Pak Adiaksa.
Dan demikian CNN Indonesia Prime News malam ini.
Bersama seluruh kerabat kerja yang bertugas.
Saya Indra Maulana mengucapkan terima kasih.
Selamat malam dan sampai jumpa.